Kota di Sumatera Barat termasuk dalam daftar 43 daerah di luar Pulau Jawa dan Bali.
Yang termasuk dalam daftar PPKM Mikro.
Keempat kota masing-masing adalah Kota Padang, Bukit Tinggi, Padang Panjang, dan Kota Solok.
Rabu siang, Gubernur Sumatera Barat Mahyeldi bersama Wakil Gubernur Audy Joinaldi
Menggelar rapat koordinasi bersama keempat wali kota.
Menjelang pemberlakuan PPKM yang akan dimulai Kamis ini.
Beberapa hal diminta agar diterapkan sesuai dengan instruksi Menteri Dalam Negeri.
Dalam pertemuan, mengemuka hal yang berkaitan dengan pelaksanaan aktivitas di rumah ibadah.
Majelis Ulama Indonesia atau MUI Sumatera Barat menyatakan penolakan atas peniadaan aktivitas ibadah.
Ketua MUI Sumbar, Gus Rizal Gazahar menegaskan,
Pihaknya tak akan mengeluarkan fatwa larangan beribadah di masjid selama PPKM Mikro.
Meski demikian, ia menambahkan bahwa.
Masjid-masjid tetap wajib menerapkan protokol kesehatan.
Meniadakan beribadah di wilayah PPKM pun kita tidak setuju.
Dan kita tetap menyampaikan sesuai dengan perda kita.
Karena MUI Sumatera Barat bisa menjadi rujukan oleh pemerintah daerah.
Dalam menetapkan kebijakan keberagamaan di wilayah PPKM.
Tetap dilaksanakan sholat.

Penolakan MUI pun diakomodir pemerintah.
Provinsi Sumatera Barat asal MUI bisa memastikan pelaksanaan protokol kesehatan yang ketat.
MUI disampaikan bahwasanya yang penting adalah bagaimana.
Kedisiplinan protokoler di setiap kegiatan acara.
Sehingga tadi ditekankan bagaimana pengurus masjid.
Yaitu perlu melengkapi segala sesuatunya.
Dan kemudian pengawasan yang ketat terhadap prokes di setiap tempat ibadah.
PPKM Mikro pada 4 kota di Sumatera Barat dimulai bervariasi.
Kota Bukit Tinggi sudah melakukan pembatasan sejak Selasa.
Sementara Kota Padang, Kota Padang Panjang, serta Kota Solok.
Baru akan melaksanakan PPKM Mikro mulai hari Kamis.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.